Sementara itu pada Jumat pagi bakal calon gubernur DKI Jakarta dari Partai Gerindra Sandiaga Uno mendatangi Balai Kota DKI Jakarta.
Sandi datang bersama anggota Asosiasi Pedagang Pasar Seluruh Indonesia.
Dalam pertemuan tertutup dengan Gubernur Ahok, Sandi bertemu dengan Sekretaris Daerah DKI Jakarta Saifullah.
Untuk membicarakan harga bahan pangan yang tak kunjung turun usai Lebaran.
Ia juga mengenalkan pelaksana tugas Ketua Umum APPSI Sarman Simanjorang.
Selagi dirinya cuti untuk fokus di Pilkada DKI Jakarta tahun depan.
Selain bertemu Saifullah, Sandi juga bertemu dengan Gubernur Ahok.
Dalam pertemuan itu, Ahok menyampaikan bahwa dirinya sangat terganggu dengan isu SARA yang dilontarkan oleh kader dari Partai Gerindra.
Olahraganya sudah cukup sehat katanya.
Saya ajak lari sih besok hari Minggu.
Tapi kelihatannya dia nggak bersedia, dia lebih suka berantem katanya.
Jadi saya bilang saya ke sini bukan mau ngajak ribut Pak, saya nggak mau rusuh.
Tapi nanti bisa dilihat di YouTube sendiri, beliau mengemukakan bahwa dia memantau secara detail isu-isu SARA yang dikemukakan oleh Partai Gerindra.
Oleh oknum-oknum yang ada di Gerindra.
Saya sampaikan bahwa saya maju ini adalah mengedepankan isu ekonomi.
Lapangan pekerjaan, kesenjangan ekonomi.
Dan juga masalah harga bahan pokok yang melambung tinggi. Jadi kali ini giliran Gubernur Ahok yang curhat kepada Sandi.
Usai pertemuannya, Sandiaga Uno juga bercerita tentang kesannya terhadap karakter Gubernur Ahok yang
Tegas dalam berbicara. Sandi juga sempat melontarkan guyonan bahwa kunjungannya ini sembari melihat kantornya di 2017 nanti. Biasa aja dia. Senyum. Tadi saya pikir mau senyum-senyum tapi langsung ngegas aja setiap kali. Saya baru ngomong sepatah kata digas lagi. Tapi ya itu memang karakter beliau.
Jadi ya kita tentunya hormati beliau sekarang yang menjabat.
Tapi ya sekalian saya lihat-lihat kantor baru saya nanti tahun 2017.
Bagus banget kantornya.